Game fenomenal Pokemon Go mengharuskan pemainnya berkeliling untuk mendapatkan Pokemon.
Hal inilah yang membuat beberapa hal negatif terjadi, mulai penusukan hingga kecelakaan.
Berikut fenomena bahaya Pokemon Go yang berhasil kami rangkum.
Demam Pokemon Go yang sudah mendunia nampaknya banyak merubah kebiasaan para penggunanya.
Di sejumlah negara, permainan ini sudah tak menggembirakan lagi karena justru menjurus ke kejadian yang membahayakan penggunanya.
Di Oregon, Amerika Serikat, Michael Barker, seorang pecandu Pokemon Go.
Menjadi korban penusukan saat mencari Pokemonnya di wilayah Forest Grove, Oregon, Amerika.
Tapi dirinya tetap melanjutkan permainan dengan kondisi terluka.
Akibat penusukan ini, bahu Michael mendapatkan 8 jahitan.
Pengaruh game Pokemon Go sangat beragam.
Pokemon Go bisa membuat orang menambah teman, pergi ke tempat baru, acuh tak acuh dengan lingkungan sekitar, hingga berhenti bekerja.
Yang terakhir ini dilakukan seorang pemuda asal Auckland, Selandia Baru, Tom Curry.
Tom meninggalkan pekerjaannya dan berpetualang selama 2 bulan mengelilingi Selandia Baru demi mencari Pokemon.
Area permainan Pokemon bisa dibilang tidak terbatas, namun sejumlah tempat melarang areanya dijadikan lokasi menangkap Pokemon.
Salah satunya di US Holocaust Memorial Museum dan Arlington National Cemetery.
Mencari Pokemon di tempat itu dinilai tidak pantas karena dianggap melecehkan korban Nazi.
Walaupun kecelakaan ini belum pernah terjadi, namun beberapa kejadian telah terjadi berkaitan dengan game besutan Nintendo ini.